Makannya jangan banyak-banyak, nanti sakit perut.
Enggak lah, ini kan buat mama, pasti sehat.
Yang penting saya udah bilangin ya, awas sakit perut.
Aduh, siapa ini orang ya?
Aku ndak kenal.
Kalau gitu aku telepon lagi aja Pak Setio.
Udah dilihat, Ibu kenal nggak sama orangnya, Bu?
Pak, maaf ya, saya itu nggak kenal sama orang itu, Pak.
Gini aja Pak, kalau orang itu tanya Pak Setio, jangan bilang kalau saya ada di Jakarta, Pak.
Baik, baik, baik. Iya, Bu.
Bapak tolong bilang aja ya, kalau saya itu udah pindah ke Malaysia, ke Vietnam, atau ke mana lah, ke Singapura gitu, terserah Bapak.
Bapak, saya takut banget kalau orang itu jahat, ya.
Makasih ya, Pak Setio.
Aduh, siapa ya orang itu?
Aku gak pernah punya utang juga sama siapa-siapa.
Siapa yang orang ini? Jangan-jangan orang jahat pula nih.
Ya, Pak Vija.
Saya menemukan warung milik Bu Mayang, ibunya Randy, Pak.
Enggak, Pak. Warungnya sudah lama tutup, Pak.
Info dari tetangga sekitar sini, Bu Mayang kemungkinan ada di tempat anaknya, Pak, di Malaysia.
Malaysia di kota?
Ini beneran? Dia kerja?
Saya belum dapat petunjuk lebih, Pak. Tapi nanti akan saya cari tahu, Pak.
Cari sampai ketemu ya. Saya mau ketemu dia.
Duduk, duduk.
Kalian tunggu di luar aja ya.
Iya, sedikit pekerjaan, Om.
Halo Vel, tolong bawa.
Makan minum ke ruangan.
Saya. Ya, makasih. Gimana, Om?
tidak ada kemerdekaan
Ya. Kok mau
tidak ada bangunan
bukannya sudah lama
Ke rumah Om yang kamu.
Nggak jadi.
Cerita tentang masalah.
Penjara selama 4 tahun atas kejahatan yang tidak pernah dia lakukan.
Penasaran pengen tahu dari versi kamu.
Ceritanya panjang, Om.
Itu kejadian sebelum Andin menikah dengan saya.
Andin menjadi tersangka kasus pembunuhan adik saya.
Awalnya pun saya juga percaya kalau Andin adalah pembunuhnya.
Tapi semakin ke sini.
Saya sadar kalau.
Andin itu orang baik.
Andin bukan pelakunya.
Dan pelakunya adalah Elsa.
Om Irfan udah pernah ketemu?
Om mau tarik balik yang tadi.
Andin bisa dipenjara atas kejahatan yang tidak pernah dia lakukan.
Tapi justru dilakukan oleh.
Kenapa Andin yang justru harus menjalani hukuman penjara itu?
Dia nggak tahu apa-apa tuh gimana?
Sama sekali nggak tahu apa-apa.
Papa Surya sudah berusaha untuk membela Andin.
Memang pada saat itu.
Buktinya sangat kuat kalau memang.
Dia sangat pintar menutupi perbuatannya.
Sehingga.

Tapi setelah itu.
Saya dan Andin berusaha untuk mencari tahu.
Siapa pelaku yang sebenarnya.
Kami mencari satu-satu bukti.
Kami jahit bukti bukti itu.
saya sebenarnya nggak mau ngomongin ini sih om
Ya, saya rasa Om Irfan juga harus tahu.
Dalam menutupi kasus ini.
Sarah dari awal tahu kalau Elsa pembunuhnya.
Terus sekarang Elsa di penjara kan?
Permisi, Pak Al.
Saya mau antar minuman untuk tamu Bapak.
Makasih ya, Vel.
Sama-sama, Pak. Saya permisi.
Semoga nanti Elsa senang deh.
Terima hadiah dari aku.
Oh iya, telepon papa ah.
Siapa tahu papa ada yang mau dititipin buat Elsa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pa, aku nanti sama Mas Al mau ke Bandung mau jenguk Elsa.
Kira-kira mama sama papa mau nitip sesuatu nggak untuk kasih ke Elsa?
Coba bentar, Papa tanya sama Mama ya.
Andin sama Al mau jenguk Elsa di Bandung.
Kamu ada yang mau dititipin nggak?
Aku bikin salad buah deh, yang cepat ya.
Jadi nanti bisa dikirim pakai ojek ke rumahnya Al.
Din, Mama katanya mau nitipin salad buah buat Elsa.
Nanti kalau udah selesai, Papa langsung kirim ke rumah kamu via ojek ya.
Yaudah kalau gitu aku tunggu ya.
Mungkin aku perginya nunggu Mas Al pulang kerja dulu.
Mungkin sekitar 1 sampai 2 jam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau gitu aku bikin sekarang deh.
Jadi biar keburu ya.
Ya, jadi Elsa sekarang di penjara, Om.
Dia dihukum 5 tahun 9 bulan.
Dan karena sekarang Elsa depresi, Elsa dipindahkan ke rumah rehabilitasi jiwa.
Namanya Harapan Kasih.
sorry gak tau
Enggak. Rey nggak.
Ke ruangan saya ya.
Ada gelas jatuh.
Kata Elsa, Pak, temen aku.
Katanya tuh Adi di Jakarta, Pak.
Dia tuh jadi asisten.
Dan dia gak punya pacar, Pak.
Jadi Elsa temennya Jessica itu adiknya Andin.
Apa benar dia kenal dengan Randy?
Kami sudah dapatkan donor.

Betul. Oh, oke. I'll be there on time.
I'll be in Singapore in this weekend. Oke.

Pak.
selamat datang mr el nino
Mereka dapat.
Donor kornea aku, Pak. Aku bisa ke Singapura, Pak.
Untuk operasi weekend ini, Pak.
Akhirnya doa-doa kita selama ini terjawab ya.
Iya Pak, alhamdulillah Pak.
Ini pasti karena bantuan Pak Irfan.
Kamu harus berterima kasih sama dia, Noh.
Iya, Pak, aku telepon Pak Irfan sekarang.
Ya, sama-sama, Pak. Saya permisi.
Masih gak habis pikir.
Tega banget Mbak Sarah ikut menutupi kesalahan Elsa.
Sehingga Andin yang menerima hukuman.
Saya senang dengarnya.
Terima kasih banyak.
Saya nggak tahu gimana caranya berterima kasih.
Kayaknya tanpa bantuan Pak Irfan.
Ini semua gak akan mungkin terjadi.
Nggak usah dipikirin, Pak Nino.
Dengan senang hati saya membantu Anda.
Ya, sukses buat operasinya ya.
Terima kasih banyak, Pak Irfan.
Kamu pasti kenal sama dia.
Nah, Mas Surya waktu itu sempat cerita kalau.
Menikah dengan adiknya Andin.
Dan otomatis dia itu suaminya Elsa.
Nino itu suami pertamanya Andin.
Nino suami pertamanya Andin.
Terus gimana Rena bisa berakhir di
Jadi pada saat itu kan.
Papa lagi kena stroke.
Keluarga tidak sanggup untuk merawat Reina.
Dan pada akhirnya Elsa membawa Rena ke panti asuhan.
Suami kamu waktu itu gak mau merawatnya?
Waktu itu suami aku pikir kalau Rena itu adalah hasil dari.
Perselingkuhan aku dengan Roy.
Jadi dia membiarkan Elsa.
Untuk menaruh Rena di panti asuhan.
Dan pada akhirnya dia menceraikan aku.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini kalau dari ceritanya Andin ya.
Selama Andin terjerat.
Pada kasus pembunuhan itu.
Mantan suaminya justru malah nggak percaya dengan Andin.
Justru Nino malah menikahi adiknya.
Dan keluarganya mengizinkan.
Iya, mengizinkan, setahu saya.
Saya juga nggak tahu.
Itu pertimbangannya gimana?
Mantan suami Andin.
Ternyata Pak El Nino Prasetya.
Kamu banyak banget.
Bikin salad buahnya.
Ini buat seluruh penghuni RRJ.
Enggak, ini aku kan sekalian bikin untuk Rena sama Andin.
Salad buah itu bagus sekali.
Untuk ibu hamil, Pa.
Buat anak-anak juga.
Dan aku yakin Rena pasti suka.
Kamu udah perhatian, udah sayang sama Andin.
Justru itu aku nyesel kenapa aku baru ngelakuin ini sekarang ya.
Kenapa nggak dari dulu?
Dulu itu aku terlalu sibuk benci sama Andin.
Sampai akhirnya Elsa.
Aku sendiri yang menjerumuskan Elsa ke jalan yang salah, Pak.
Udah, kamu sekarang gak usah nyalahin diri kamu sendiri ya.
Yang harus kita pikirkan adalah hari ini untuk masa depan.
Ya, kita harus berusaha menjadi yang terbaik.
Duh, kamu makin besar ya.
Mama udah mulai ngep nih.
Tapi mama seneng deh.
Sebentar lagi kita akan ketemu.
Nanti aku sampai Bandung, aku langsung minta Elsa pakai baju ini kali ya biar bisa foto bareng.
Mas Al mana ya?
Udah jalan belum ya?
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Sebentar ya, Om.
Ya Andin, kenapa?
Halo Mas, Mas aku udah siap-siap nih.
Kamu di mana? Udah jalan pulang belum?
Saya sejam lagi baru pulang ya.
Ya udah kalau gitu. Kamu hati-hati ya.
Kamu ada rencana mau pergi ya?
Ya udah kalau gitu, Om gak mau ganggu rencana kalian.
Pamit dulu ya.
Ya udah saya antarkan ke depan.
Enggak usah, gak apa-apa.
Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Apa nanti siang ngajak Mas Randy lunch?
pertama kali ya
Mas.
Mas Randy mau makan siang sama aku.
Jadi gak sabar deh.
Pengen cepet-cepet siang.
Biar bisa ketemu sama Mas Randy.
Saya ke toilet dulu deh. Aw.
Kalian langsung ke mobil ya.
Saya mau toilet sebentar.
masa itu dulu deh
Mungkin salah satu dari mereka namanya Randy.
Kalau benar Elsa temannya Jessica itu adiknya Andin.
Cepat atau lambat, semua akan tahu kalau Jessica dirawat di sana.
Enggak, ke Bandung.
Alhamdulillah banget ya, Pak.
Ternyata doaku selama ini didengarkan dan Allah mempermudah semuanya sekarang.
Iya dong, kamu tuh harus bersyukur dong.
Harus banyak bersyukur.
Oh ya Pak, aku pengen ngerayain kecil-kecilan.
Kita makan siang bareng papa dan juga mama ya.
Oh iya, papa setuju.
Pagi Kat, kamu udah datang?
Untuk hari ini tugas saya apa ya, Pak?
Buat hari ini kamu gak perlu ngerjain apa apa.
Saya lagi bahagia, makanya saya mau ajak kamu untuk kita syukuran kecil-kecilan.
Kita ngerayain sama-sama ya.
Wah, ngerayain apa nih, Pak? Ada acara?
Saya habis ditelepon dari Singapura.
Weekend ini saya akan melakukan operasi mata.
Karena kamu adalah salah satu orang yang berjasa buat saya ingin kamu juga ikutan.
Ya syukuran kecil-kecilan lah.
Alhamdulillah saya ikut senang, Pak. Saya doain.
Semoga operasinya berjalan dengan lancar.
Duh, padahal kan mau makan siang sama Mas Randy.
Semoga acara sama Pak Nino gak lama deh.
Oh ya, saya minta tolong kamu bookingin tempat untuk empat orang ya di Caribbean Cafe.
Oh iya Pak, saya mau ngasih tahu, Pak.
Kalau hari ini ada meeting, Pak, di Caribbean Cafe dengan Mr. Smith jam 1. Bapak bisa ikut.
Saya sama Andin mau ke Bandung, mau jengukin Elsa.
Kamu bisa wakilkan saya nggak?
Yaudah, tolong ya.
Baik, Pak, kalau gitu saya permisi, Pak.
Mama Sarah ikut andil dalam menutupi kasus ini.
Mama Sarah dari awal tahu kalau Elsa pembunuhnya.
Tega sekali Mas Sarah melakukan itu. Keterlaluan dia.
Udah aku kasih sama ojek online ya. Oke.
Aku telepon Andin sekarang deh. Biar dia kasih tahu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Van.
Mas, lagi sama Mbak Sarah.
Iya, saya sekarang sama Sarah.
Oke, bisa tolong HP-nya ditaruh di loudspeaker?
Boleh, bentar ya.
Ma, Irfan mau ngomong sesuatu.
Aku diminta loudspeakerin supaya kamu dengar.
Ya Van, silakan Van.
Mas Surya, Mbak Sarah.
Saya baru aja ketemu sama Aldebaran.
Dan dia baru cerita sama saya.
Kalau ternyata pelaku pembunuhan yang membuat Andin dipenjara selama 4 tahun itu adalah Elsa.
Anak dari Mbak Sarah dan Mas Surya.
Pa, tadi.
sampai jumpa di
Udah aku kasih sama ojek online ya.
Oke, aku telepon Andin sekarang deh.
Kasih tahu.
Dah, Irfan telepon.
Aku angkat dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Van?
Mas, lagi sama Mbak Sarah.
Iya, saya sekarang sama Sarah. Kenapa?
Oke, bisa tolong HP-nya ditaruh di loudspeaker?
Boleh, bentar ya.
Ma, Irfan mau ngomong sesuatu. Aku diminta loudspeakerin supaya kamu dengar.
Ya Van, silakan Van.
Mas Surya, Mbak Sarah, saya baru aja ketemu sama Aldebaran.
Dan dia baru cerita sama saya kalau ternyata pelaku pembunuhan yang membuat Andin dipenjara selama 4 tahun itu adalah Elsa.
Anak dari Mbak Sarah dan Mas Surya.
Tuhan, Mas Surya, Mas Surya.
Mas Surya bukannya sebagai ayah sudah tahu karakter anak sendiri seperti apa ya?
Gak mungkin Andin melakukan hal keji seperti itu, Ma.
Mas.
mas surya mas surya
Van, dengar ya. Saya waktu itu nggak bisa berbuat apa-apa karena nggak ada bukti dan juga ada saksi yang memberatkan.
Ya, ini salah saya.
Harusnya dari awal saya mencari Andin lebih keras supaya dia nggak jatuh di tangannya Mas Surya.
Mas, Mbak Sarah.
Ternyata Andin selama ini dapat perlakuan tidak adil dari kalian ya.
Saya benar-benar kecewa.
Irfan itu kenapa sih?
Kok dia ngomongnya kayak gitu, Pak?
Sini, nomornya mana? Mendingan kamu kasih ke aku deh nomornya biar aku telepon dia, aku ngomong langsung sama Irfan.
Aku mesti kasih tahu dia supaya jangan ngoceh sembarangan.
Tenang, udah buat apa emosional begitu? Udah tenang ya.
Ya biar Irfan tahu, dia itu kalau ngomong jangan sembarangan.
Kalau dia mau cari tahu segala macam soal pembunuhan itu, ya dia udah telat lah.
Kasus Andin ini udah lewat lama.
Jadi sebenarnya tujuannya Irfan itu untuk apa sih? Dia mau ngapain?
Dan kamu, Pa, kamu juga jangan diem.
Kalau Irfan ngomong-ngomong kayak begitu ya kamu jawab. Biar dia nggak seenaknya kalau ngomong.
Aku tadi mau ngomong dimatiin, Ma.

Ini ada paket dari Ibu Sarah. Tadi diantar pakai ojek online.
Sama-sama, Bu Andin. Kalau begitu ya izin pamit ke pos lagi.
Lah, kok banyak banget? Kok ada tiga?
Oh, mama ternyata bikinnya lebih buat aku sama Reina. Ya ampun.
Habis belanja online lagi?
Enggak, ini mama kirimin salad buah.
Buat dikasih ke Elsa. Tapi ternyata mama bikinin buat aku sama Rena juga.
Alhamdulillah. Ya udah, mau berangkat sekarang?
Boleh? Tapi bentar ya. Ki. Kiki.
Ya, Mbak Andin?
Ki, aku ini dong mau minta tolong taruh ini di kulkas ya. Ini buat Reina.
Nanti kalau dia habis pulang sekolah langsung dikasih aja. Pasti dia suka.
Aku bawa ya, buat makan di jalan kan jauh.
Insya Allah, Ma.
Secepat ini kamu dapat donor, sayang.
Iya mah, makanya aku pengen syukuran kecil-kecilan sebagai ungkapan terima kasih aku.
Kita makan siang bareng di sini.
Karena bagaimanapun juga masa-masa sulit aku nggak mungkin dilewati.
Kalau nggak ada papa, mama, bahkan Catherine, aku nggak bisa ngelewatin ini semua.
Kalian orang-orang yang berjasa.
Makannya jangan banyak-banyak, nanti sakit perut.
Enggak lah, ini kan buat mama, pasti sehat.
Ya, yang penting saya udah bilangin ya. Awas sakit perut.
Kayaknya aku sakit perut deh.
Kamu sih gak mau dengerin saya.
Ini juga udah setengah jalan kita. Duh, tapi sakit banget ini Mas, ini udah di ujung nih.
Mas, kayaknya nih, Mas. Ya sebentar, tahan makanya. Ini nih saya lagi nyari toiletnya nih. Mudah-mudahan.
Depan ada. Aduh Mas, aku nggak kuat nih Mas, tahannya nih Mas. Mas cepetan cari. Iya, tahan.
Makanya kan saya bilang makannya jangan banyak-banyak, sakit perut kan. Udah nanti aja ceramahnya, udah ini sakit perut, ayo cepetan. Iya, sakit, sakit, sakit, sakit, din, din, din, din. Iya.
Sampai jumpa.